Sementara Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri angkat bicara terkait isu kerenggangan hubungan antara dirinya dengan Presiden Joko Widodo.
Menurut Mega, isu tersebut adalah isu yang sengaja digoreng oleh media tanpa memperhatikan kode etik jurnalistik.
Wartawan itu, enggak loh, ini yang buat muda-muda. Kalian tuh mestinya punya kode etik jurnalistik.
Nah, tapi kan kalau sekarang tidak. Saya merasa bahwa media sekarang itu tidak lagi mempergunakan hal-hal seperti itu.
Jadi ini koreksi, kalau mau ditulis silahkan. Ini ada Pak Jokowi, ada Ibu, bahwa kami ya dari dulu kekeluargaan.
Jadi kalau mau istilahnya kan digoreng-goreng ya.
Itu kan memang begitulah.
Tapi menurut saya itu terutama adik-adik ini, jangan kalah dengan wartawan dulu, wartawan zaman ayah saya.
Meskipun ada perbedaan, tetapi selalu melalui kode etik jurnalistik.